Jagat Dewa Batara.
Kujang hitam itu sangat luar biasa.
Senjata ini luar biasa hebatnya.
Kau sudah merusak alam.
Kau harus bertanggung.
Jangan sakiti rakyat.
Apa yang aku inginkan itu yang akan terwujud.
Dewata Agung.
Aku harus menolong mereka.
Urusan kita belum selesai.
Kau
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Mengeluarkan kujang kembarnya.
Aku harus segera menyelesaikan pertarungan ini.
Untuk membantu Ayahanda Prabu.
Ini kesempatan baik buatku.
Aku akan meniup seruling.
Aku tidak peduli.
Banyak orang yang akan mati karena pengaruh sulingnya.
Thank you.
Dia.
Pedang.
Itu lagi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pedang.
Itu benar-benar.
Hebat, lebih baik.
Aku sempat.
aku akan menang
Darinya dulu.
Tidak ada gunanya.
Aku.
Mengejar pengecut itu.
Aku harus menolong.
Ayahanda.
Jagat Dewa.
Batara, Kujang.
Hitam itu.
Luar biasa.
aku akan menang
Luar biasa hebatnya.
Kau sudah merusak.
Alam.
aku akan menang
Kau harus.
Bertanggung jawab atas.
Boy.
Kau
Ya Allah.
Ini pasti akibat pertarungan dari kakak.
Prabu.
Melihat keadaannya. Cepatlah.

aku harus menolong ayah anda

Panas, panas.
Ini sepertinya ada gempa. Dan gempa ini sepertinya bukan gempa biasa. Gempa ini.
Kemungkinan disebabkan oleh kujang kembar milik Gusti Prabu.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Kau pikir aku akan menyerah? Tidak akan.
Akhirnya aku bisa mengalahkan.
Gempa ini sangat menyulitkanku.